Dengan vonis tersebut akhirnya Samirin dapat menghirup udara bebas.
Hal tersebut disebabkan karena ia telah menjalani masa kurungan penahanan saat menjalani persidangan selama 64 hari.
Vonis hakim lebih rendah dari tuntutan jaksa yang mengganjarnya dengan tuntutan 10 bulan penjara.
Itu jalan pulang, bawa getah, terus saya buang, jumpa orang itu, terus didatangi, saya ditangkap.
Jalan pulang dari mana itu Bapak?
Dari Ngangon Lembu ya.
Kasus Samirin yang menjadi perhatian publik ini membuat anggota DPR RI Komisi 3 Hinca Panjaitan hadir untuk mengikuti jalannya sidang. Oke.
Selain dukungan kepada keluarga dan terdakwa, Hinca menghimbau agar persoalan pidana pencurian dengan nilai kerugian yang kecil dapat diselesaikan secara kekeluargaan.
Tragedi ini atau drama ini saya menyebut begitu karena soal-soal yang kecil ini sudah berakhir hari ini.
Tidak ada bermaksud untuk mengintervensi sama sekali, tapi karena memang saya baru tahu tadi malam dan saya kejar kemari dan kita tungguin bersama.
Tentu ini putusan yang kita harus hormati sebagai warga negara yang baik. Apa pun yang diputuskan majelis hakim hari ini adalah putusan yang terbaik dan harus kita hargai.
Sebagai bentuk kekecewaan terhadap kasus dengan kerugian yang kecil tersebut, keluarga bersama awak media.
Dan anggota DPR RI mengumpulkan uang sebanyak Rp17.400 sebagai pengganti kerugian pihak perusahaan pemilik kebun karet.
Azhar Effendi Manurung, Simalungun, Sumatera Utara.